Berkunjung ke Surabaya, tak lengkap rasanya jika tak mencicip makanan khas Surabaya.
Terutama kuliner legendaris khas Surabaya yang satu ini.
Tahu tek-tek, dan tahu telur.
Makanan berbahan dasar tahu yang digoreng setengah matang.
Dan dipotong memakai gunting sampai mengeluarkan bunyi tek-tek.
Lalu dicampur kecambah kecil, kentang rebus, lontong,
Lalu disiram dengan saus kacang petis dan ditaburi bawang goreng.
Sementara untuk tahu telur hanya ditambahkan telur kocok.
Menggoda selera ya.
Nah, salah satu penjual tahu tek legendaris ini adalah Tahu Tek Haji Ali.
Yang dilanjutkan oleh anaknya generasi kedua, Pak Supata.
Awalnya, tahu Tek Haji Ali berjualan dengan cara dipikul berkeliling kampung sejak 19.
Hingga akhirnya memiliki kedai di tahun 1970 di daerah Dinoyo.
Untuk satu porsi, tahu tek-tek dan tahu telur Haji Ali masing-masing dibanderol Rp17.000.
Ya, awal makan petis ya di tahu tek ini.
Saya udah nyoba-nyoba di lain, cuma yang emang.
kalau aku mungkin sih saya rasa dari petisnya mungkin ya ya
Kalau aku mungkin sih saya rasa dari petisnya mungkin ya.
Cuma kan nggak paham dari apa bumbunya, mungkin dari petisnya sih.
Rahasia bumbu tahu tek Haji Ali ini ada di petisnya yang berbahan dasar tepung ubi.
Ini dilakukan agar konsumen yang alergi petis udang tetap bisa menikmatinya.
Kita orientasinya ke petis, jadi yang bedakan dengan tahu tek lain-lain itu petisnya.
Kita beli di pasar, terus kita masak lagi lebih matang dengan kasih bumbu-bumbu yang lebih sik.
Nah, itu yang membedakan.
Jadi nggak gampang sakit perut lah.
Kalau langsung dari pasar itu memang kurang matang kayaknya gitu loh.
Kuliner berbahan dasar tahu lainnya adalah tahu campur.
Berbeda dengan tahu tek-tek, tahu campur terdiri dari sop otot sapi,
Perkedel singkong, mie kuning, toge, selada air, petis, dan tentunya tahu goreng.
Meski tahu campur asalnya dari Lamongan.
Makanan ini tetap menjadi primadona bagi arek-arek Surabaya.
Senangnya di sini dagingnya lebih empuk, kuahnya lebih berasa.
Terus rasa rempahnya itu nggak gimana ya, beda dengan yang lain.
Kan biasanya kalau yang lain itu petisnya aja, tapi yang ini kuahnya juga berasa.
Cak Minto, penjual tahu campur yang sudah berjualan sejak 30 tahun yang lalu ini.
Menjaga kualitas dagangannya dengan mengandalkan daging otot yang direbus sampai empuk.
Harga tahu campur ini dibanderol Rp18.000.
Ya, kuncinya satu, itu petis ya, terutama petis Mbak, itu harus yang enak itu.
Terus dua itu harus pakai daging yang otot, khusus otot, Mbak ya.
Kalau dikasih daging tok enggak enak, harus otot itu ya.
Ketiga makanan tersebut memiliki pengaruh budaya dari wilayah penyangga kota Surabaya.
Seperti Gresik, Lamongan, dan Sidoarjo.
Nah, budaya arek sendiri tidak berkembang melulu di kota Surabaya.
Tetapi dia juga berkembang di daerah-daerah penyangga kota Surabaya.
Seperti misalnya Gresik, Sidoarjo, Mojokerto, sebagian dari Lamongan.
Maka tidak heran bahwa kalau tahu campur itu hidangan khas dari Lamongan.
Tetapi justru lebih banyak berkembang, lebih banyak ditemui di kota Surabaya.
Kuah tahu campur ini mirip sekali dengan kuah soto yang berwarna kuning.
Tetap petis yang nomor satu, yang paling terasa, yang nggak boleh ketinggalan.
Dari ketiga makanan yang berbahan dasar tahu tadi, semuanya menjadi favorit saya.
Kira-kira bagaimana dengan Anda?
Gadipa, Surabaya, Jawa Timur.